Bank Mandiri berencana akan melakukan perluasan atau ekspansi bisnisnya hingga ke Filipina.
Rencana ini akan mulai dilakukan pada semester pertama tahun depan.
Saat ini Bank Mandiri tengah menjajaki dan melakukan uji tuntas ataupun due diligence.
Untuk mengakuisisi dua institusi perbankan di Filipina.
Jika akuisisi tersebut berhasil, bank plat merah ini bakal menjadikan anak usahanya di Filipina.
Untuk mempertajam bisnis pada segmen korporasi, pembiayaan perdagangan, dan jasa pengiriman uang.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Bank Mandiri rencananya juga akan membuka kantor cabang penuh.
Ataupun full branch. Dan Filipina merupakan negara kedua yang menjadi sasaran ekspansi perseroan.
Yang akan terrealisasi setelah Malaysia.
Selain itu Bank Mandiri juga bersiap untuk memecah nilai nominal sahamnya ataupun stock split.
Bank yang berkode saham BMRI ini menyebutkan aksi korporasinya dilakukan.
Untuk mendorong transaksi di pasar modal yang lebih liquid.
Dengan langkah stock split ini diperkirakan.
Dapat membuat harga saham emiten Bank Mandiri menjadi lebih murah.
Sehingga terjangkau investor retail dan skala kecil.